Ya, dan sebelumnya para pendukung tim nasional Indonesia ini sudah berdatangan di Stadion Pakansari Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mereka berburu pernak-pernik untuk supporter seperti kaos, kemudian slayer, topi, dan beragam lainnya.
Pedagang kaki lima di sekitar area Stadion Pakansari Cibinong Bogor, Jawa Barat diserbu oleh warga luar daerah yang berburu pernak-pernik timnas kesayangan sebagai euforia dukungan supporter.
Selain memborong kaos, ragam pernik lainnya seperti slayer, topi hingga trompet Garuda laris dibeli warga.
Mereka mengaku antusias untuk menyemangati pasukan Merah Putih.
Sementara terkait persiapan jelang semifinal, ratusan anggota pasukan keamanan langsung menyisir jalan raya di sekitar stadion.
Petugas mengusir kendaraan yang terparkir di bahu jalan menggunakan pengeras suara.
Jalur utama ini disterilkan lantaran Presiden Jokowi dijadwalkan tiba ke Stadion Pakansari Sabtu petang.
Baru beli baju sih, cuma nanti mau nyari Slayer.
Kayak topi, trompet gitu-gitu. Dari mana?
Dari Gunung Putri.
Kalau saya dari Jakarta.
saya dari padang
Harapannya semoga timnas bisa menang lah. Semoga olahraga Indonesia makin baik lagi. Skor sih kayaknya mah 3-0.
skor sih kayaknya mah
10.000 pasukan gabungan TNI Polri disiagakan.
Kendaraan taktis barakuda, tank hingga water cannon juga diturunkan.
Gelombang masa supporter dialihkan melintasi Jalan Raya Tegar Beriman.
Jelang pembukaan gerbang stadion yang dijadwalkan pada pukul 5 sore.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.